Selanjutnya yang juga menjadi sorotan akhir-akhir ini, mungkin Anda pernah melihat foto Presiden Joko Widodo mengenakan kaos bertuliskan tagar 2019 ganti presiden.
Nah, jika Anda bertanya-tanya mengenai kebenaran foto itu, jangan khawatir karena kami memiliki jawabannya untuk Anda dalam segmen Hoax atau Fakta berikut ini.
Baru-baru ini, warganet Indonesia dihebohkan dengan munculnya foto kaos bertuliskan tagar 2019 ganti presiden.
Belum jelas siapa yang mencetak kaos tersebut. Namun foto yang sempat menjadi viral itu memunculkan rivalitas dini untuk ajang pemilihan presiden 2019 mendatang.
Beberapa elit partai pun angkat bicara mengenai keberadaan kaos itu.
Kemudian sempat muncul foto Presiden Joko Widodo mengenakan kaos putih dengan tagar 2019 ganti presiden itu.
Namun benarkah foto itu? Atau presiden menjadi korban rekayasa foto dan hoax?
Berbicara pada detik.com, Deputi Bidang Protokol
Pers dan Sekretariat Presiden Bey Mahmudin memastikan bahwa foto presiden berkaos tagar 2019 ganti presiden adalah hoax.
Setelah ditelusuri, ternyata foto itu adalah hasil editan dari belusukan yang dilakukan Presiden pada Desember 2017 lalu di kawasan Malioboro, Yogyakarta.
Di situ terlihat Presiden menggunakan kaos putih polos.
Begitu pula putranya Kaisang Pangarep.
Namun bukan berarti presiden tidak menanggapi sindiran yang dilainkan melalui kaos itu.
Presiden Jokowi sempat menyindir gerakan protes menggunakan kaos tersebut hari Sabtu lalu saat berbicara di depan relawannya di Bogor.
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua ada kehendak dari Allah.
Kaos itu bisa ganti presiden, nggak bisa.
Jadi, sudah bisa dipastikan ya, foto presiden mengenakan kaos bertagar 2019 ganti presiden adalah hoax.